Ya, dan selanjutnya kita akan menyaksikan konferensi pers terkait dengan kerusuhan yang terjadi di Karaoke Double O di Jalan Sungai Maruni,
Kilometer 10 Kota Sorong, Selasa dini hari yang terbakar. Kita simak informasinya.
Dilakukan seperti saya sampaikan tadi, Polda Papua Barat beserta jajaran berkoordinasi.
Merangkul masyarakat, merangkul tokoh agama, tokoh masyarakat, dan tokoh adat.
Untuk mencegah tidak ada aksi balasan atau aksi-aksi lainnya.
Kemudian juga langkah-langkah yang dilakukan oleh Polda Papua Barat.
Telah melakukan pertemuan kepada perwakilan kedua kelompok yang bertikai.
Tentu tujuannya untuk mencegah serta tidak melakukan aksi apa pun.
Agar tidak melebar kembali.
Sampai saat ini kami pastikan Polda Papua Barat telah berhasil mengendalikan situasi.
Dan tentunya Polri dalam hal ini Polda Papua Barat melakukan penyelidikan.
Melakukan pemeriksaan saksi-saksi.
Menggelar olah TKP.
Segera memproses guna proses ini dapat tuntas ya.
Tentu hal ini Polda Papua juga Polres Sorong.
Akan mengungkap ya, aktor intelektual dan pelaku dari dua kelompok.
kami juga ingin mengucapkan terima kasih kepada masyarakat yang bertikai
Sekali lagi kami menghimbau kepada masyarakat, percayakan kepada pihak Polri.
Untuk menyelesaikan kasus ini, menegakkan hukum kasus ini.
Sampai tuntas dan masyarakat bisa menahan diri untuk tidak melakukan aksi balas.
Kemudian yang berikut terkait dengan penemuan tempat binaan ya, atau tempat rehabilitasi milik Bupati Langkat.
Terkait dengan hal tersebut, Polda Sumatera Utara telah membentuk tim gabungan.
Baik dari Direktorat Kriminal Umum, Direktorat Narkoba, Intelijen, dan tentu berkoordinasi dengan.
Stakeholder lainnya telah melakukan penyelidikan dan pendalaman terkait informasi di lapangan.
Berdasarkan hasil lidik di awal ditemukan luas tanah 1 hektar.
Kemudian luas gedung ukuran 6 x 6 yang terbagi menjadi dua kamar.
Dengan kapasitas kurang lebih 30 orang.
Di mana per kamar dibatasi dengan menggunakan jeruji besi sebagaimana layaknya bangunan sel.
Berdasarkan keterangan dari penjaga bangunan tersebut didapati bahwa.
Tempat tersebut merupakan penampungan orang-orang yang kecanduan narkoba.
Dan juga selain kecanduan narkoba adalah kenakalan remaja.
Yang mana para penghuni tersebut diserahkan oleh pihak keluarganya.
Pihak keluarganya menyerahkan kepada pengelola untuk dilakukan pembinaan.
Dilakukan pembinaan yang mana orang-orang tersebut yang dibina adalah.
Merupakan kecanduan narkoba dan juga kenakalan remaja.
Dan diserahkan dengan membuat surat pernyataan.
Jumlah warga binaan yang semula berjumlah 48 orang.
Kemudian hasil pengecekan tinggal 30 orang.
Sebagian sudah dipulangkan dan dijemput keluarganya.
Kemudian kami sampaikan bahwa dari mereka sebagian dipekerjakan.
Pabrik kelapa sawit milik Bupati.
Dengan maksud untuk membekali warga binaan.
Keahlian yang berguna bagi mereka ketika nantinya keluar dari tempat pembinaan.
Dan mereka tidak diberikan upah seperti pekerja.
Karena mereka merupakan warga binaan.
Namun diberikan ekstra puding dan makan ya. Telah ditelusuri ya bahwa bangunan tersebut telah dibuat sejak tahun 2012 atas inisiatif Bupati Langkat tersebut dan bangunan tersebut belum terdaftar dan tidak memiliki izin sebagaimana yang diatur.
Dari penjelasan sementara yang telah dilakukan dari tim gabungan.
Yang dibentuk dari Polda dan bersama stakeholder lainnya.
Kemudian yang kelima, terkait dengan kasus robot trading ya.
Robot trading yang ditangani oleh Direktorat Tindak Pidana Eksus.
Terkait dengan update robot trading yang kemarin diekspos.
Saat ini update-nya 3 orang telah dilakukan penahanan.
Dan telah dilakukan penyitaan barang bukti uang sebesar 12,5 miliar.
Dengan tambahan yang diblokir sebanyak 75 miliar rupiah.
Dan sampai saat ini satu tersangka masih dalam pengejaran.
Itu update terkait dengan robot trading.
Kemudian kami ulangi terkait dengan kasus FH agar lebih jelasnya.
Kasus FH sudah tahap 1 dan tahap 2 telah dilakukan.
Laksanakan ya, di mana tahap.

Januari, tahap 2 dilaksanakan.
Kemarin, hari Senin tanggal 24 Januari 2025.

ya biar jelas